Tak hanya pemerintah yang menyediakan koneksi internet terbaik.
Namun juga maskapai berbiaya murah untuk penerbangan.
Citilink menjadi maskapai berbiaya murah pertama di Indonesia.
Yang meluncurkan layanan WiFi gratis dalam penerbangan domestik.
Saat ini saya sedang berada di pesawat maskapai Citilink penerbangan QG6.
Yang merupakan pesawat pertama mereka dengan fasilitas in-flight WiFi.
Nah, WiFi ini sudah bisa digunakan setelah tanda sabuk pengaman sudah dipadamkan.
Dan setiap pengunjung bisa mendapatkan WiFi sebesar 50 MB.
Layanan WiFi gratis yang digunakan pada ketinggian 35.000 kaki ini.
Rencananya akan dipasang di 18 pesawat maskapai Citilink tipe Airbus 320 di tahun 2019.
Penumpang yang membutuhkan kuota internet lebih dari 50 MB.
Bisa membeli paket berisi kuota internet agar bisa memanfaatkan layanan ini secara maksimal.
Kenapa kita mengedepankan free wifi ini sebagai pilihan untuk menambah layanan kita?
Karena kita selalu memberikan kemudahan-kemudahan dalam setiap pelayanan kita.
Dan kita ini di target market kita didominasi oleh millennials.
Jadi antara 25 tahun sampai 39 tahun dan didominasi oleh millennials dan business travelers.
Dan mereka itu adalah orang-orang yang membutuhkan koneksi, konektivitas, dan selalu mengedepankan kenyamanan.
Para penumpang bisa menggunakan jasa in-flight WiFi untuk browsing internet serta streaming.
Namun Kementerian Perhubungan mengimbau penumpang tidak diperbolehkan menggunakan telepon dan sambungan video demi keamanan pesawat.
Ini sangat menarik sekali tentunya untuk semua penumpang.
Jadi ini juga makin apa ya, membuat kita nggak bosen, jadi nggak ngantuk.
Jadi ya, apalagi ya.
Jadi seneng aja, seru, kita bisa connect sama orang di rumah juga.
Atau ngelakuin semua sosial media juga.
Oh, bagus sekali menurut saya.
Sangat exciting sekali ya.
Dan saya rasa ini bakalan bisa buat Citilink bakalan jadi lebih populer lagi.
Kayak saya juga bakalan lebih banyak fly with Citilink dari sekarang.
Layanan WiFi gratis merupakan langkah pertama dari Citilink untuk menjadi maskapai digital.
Tentunya jasa ini akan sangat membantu dan memudahkan produktivitas penumpang.
Karmel Mursalim, Robin Kitt, Denpasar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.